Persidangan, publik dikejutkan dengan nilai korupsi dan sejumlah permintaan Syahrul Yasin Limpo ke anak buahnya.
Bahkan tak hanya untuk SYL, namun sejumlah permintaannya pun juga diduga untuk keperluan istri, anak hingga cucu Syahrul Yasin Limpo.
Dari dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum, Saudara, total nilai dugaan korupsi dan juga pemerasan yang dilakukan oleh Syahrul Yasin Limpo mencapai 44,5 miliar rupiah.
Dari persidangan pun terkuak sejumlah fakta, misalnya saja ada sejumlah permintaan SYL yang harus dipenuhi bawahannya.
Di antaranya biaya umroh bersama keluarga 1,35 miliar rupiah, pembelian hewan kurban 1,6 miliar rupiah.
Ada lagi pembelian mobil untuk anak 500 juta rupiah maupun juga kredit kendaraan SYL yang nilainya 43 juta rupiah hingga pembayaran kartu kredit senilai 215 juta rupiah.
Permintaan yang lainnya, yakni di antaranya ada uang saku istri 30 juta, perawatan kulit, perawatan kecantikan untuk sang istri, anak dan juga cucu, khitanan, dan ulang tahun cucu.
Kado hadiri resepsi nilainya juga fantastis, 381 juta rupiah. Bayar biduan 100 juta hingga sewa jet pribadi 1 miliar rupiah.
Kasus korupsi yang terjadi, saudara, di Kementan ini dilakukan sangat banal alias terbuka.
Dan diduga mengalir ke banyak pihak.
Lantas, seperti apa mencegah aksi lancung oknum pejabat publik yang kian hari makin terbuka ini?
Simak ulasannya usai tayangan berikut ini.
Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo memastikan dirinya siap bertanggung jawab atas kasus dugaan gratifikasi dan pemerasan di Kementerian Pertanian.
Bahkan, politisi Partai Nasdem ini mengaku sudah berada di penjara.
Dan siap menerima hukuman atas kasus tersebut.
Yang pertama, pernahkah kalian mendengar perintah saya secara langsung untuk meminta untuk melakukan apa yang tadi ditanyakan ini, baik lisan maupun tertulis, pernahkah?
Dalam sidang lanjutan Rabu kemarin, Sekretaris Dirjen Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan, Hermanto bilang,
Pejabat di Kementan harus patungan untuk membayar sejumlah keperluan SYL.
Beberapa di antaranya adalah membayar gaji ART senilai 35 juta hingga sewa jet pribadi senilai 1 miliar.
Pesawat, sewa pesawat Aceh mana itu ada privat jet.
Private jet Aceh Ujung Pandang Cengkareng. Itu.
1,5 miliar kalau nggak salah saya, tapi kita tidak ada anggarannya.
Sebentar, di BAP saksi menyebutnya 1 miliar nih bulan Desember 2016.
Miliar atau yang 1,5 karena ada dua.
Yang periode saksi saja yang saya tanya ya.
Kalau yang 1,5 miliar di periode siapa?
Periode Pak Gunawan sebagai.
Kita tanya uangnya terhitung besar ya, ada yang ratusan juta dan ada yang 1 miliar.
Nah, proses pengumpulannya tadi saksikan sudah disebut dari direktorat direktorat.
Nah, kalau di Direktorat PSP yang menentukan jatah-jatahnya itu siapa? Direktur-direktur ini berapa?
Mantan Menteri Pertanian ini diduga gunakan uang Kementan untuk penuhi kebutuhan pribadi dan keluarganya.
Bahkan uang tersebut diduga mengalir ke istri, anak, hingga cucu SYL.
Beberapa di antaranya umrah bersama keluarga 1,35 miliar, hewan kurban 1,6 miliar, pemeliharaan rumah dan apartemen, termasuk gaji ART.
Pembayaran kartu kredit 215 juta, hingga khitanan cucu 1.
Miliar dan sewa jet pribadi 1 miliar.
Dalam persidangan pun terungkap fakta lain.
Sekretaris Dirjen Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto bilang,
Auditor BPK meminta 12 miliar agar pemeriksaan Kementan di era SYL mendapat predikat wajar tanpa pengecualian atau WTP.
Terkait hal itu, BPK memastikan berkomitmen untuk menegakkan nilai-nilai dasar BPK.
Yaitu independensi, integritas, dan profesionalisme dalam setiap pelaksanaan tugas.
Dalam rilis yang diunggah melalui websitenya, BPK menyebut
Apabila ada kasus pelanggaran integritas, maka hal tersebut dilakukan oleh oknum yang akan diproses pelanggaran tersebut melalui sistem penegakan kode etik.
BPK mendukung upaya pemberantasan korupsi di Indonesia dan tidak mentolerir tindakan yang melanggar ketentuan peraturan perundang.

Harus menindaklanjuti berbagai keterangan saksi, baik di persidangan maupun di luar persidangan.
Pasalnya, kasus korupsi yang terjadi di Kementan ini dilakukan sangat banal alias terbuka dan diduga mengalir ke banyak pihak.
Tetapi dengan pattern, dengan pola yang sevulgar ini gitu ya.
Yang dikhawatirkan adalah ini adalah.
Satu praktik yang sudah berlangsung lama menjadi kebiasaan dan jangan-jangan ini tidak khas di Kementerian Pertanian.
Ini bisa saja terjadi di berbagai kementerian yang lain, lembaga yang lain, juga pemerintah daerah.
Dari kasus ini, publik pun dikejutkan betapa korupsi itu dilakukan secara terbuka dan tidak sembunyi-sembunyi lagi.
Rekam jejak harus jadi prioritas jika hendak menunjuk seseorang menjadi menteri maupun pejabat publik.
Yang mampu mengutamakan kepentingan negeri.
Kasus dugaan korupsi dan pemerasan di Kementerian Pertanian tak lagi dilakukan secara sembunyi-sembunyi.
Namun dilakukan sangat terbuka.
Dari kasus ini membuka fakta lain adanya dugaan uang pelicin agar WTP untuk BPK.
Dan lemahnya pengawasan di kementerian juga lembaga.
Bagaimana bantahan dari penasehat hukum SYL?
Terkait fakta-fakta yang terungkap di persidangan.
Kami bahas malam ini bersama dengan Ketua Tim Hukum SYL, Jamaluddin Kudubun.
Bergabung juga melalui kami ada pakar hukum pidana Universitas Jenderal Sudirman, Hibnu Nugroho.
Selamat malam, Mbak Adu.
Pak Jamaludin, jadi ini banyak sekali ya fakta-fakta yang terungkap di persidangan.
Tapi SYL berdalih ini bukan perintah langsung dari dia dan menyebut sejumlah prestasi untuk Kementerian Pertanian.
Nah, jadi ini untuk menunjukkan bahwa benar 100% tidak ada bukti keterlibatan Syahrul Yasin Limpo, klien Anda.
Mbak, yang mesti harus kita telusuri lebih dalam dan lebih jauh adalah.
Situasi yang terjadi pada saat itu adalah COVID-19 di tahun 2020 dan 2021.
Dan di situ aktivitas Kementerian Pertanian itu sangat padat banget.
Dalam rangka menjaga stabilitas harga sekaligus perut dari 287 juta jiwa rakyat Indonesia ketika itu. Ini.
Ini dulu yang mesti harus menjadi topik utama kita atau judul besar kita dulu.
Sehingga jangan sampai kita terbawa atau tergiring opini opini yang sebetulnya menurut hemat kami.
Dari keterangan keterangan para saksi itu telah kami bantah dengan jelas, tegas, dan terang benderang.

Namanya kumpul-kumpul itu adalah dalam rangka untuk menunjang pekerjaan.
Aktivitas dari Kementerian Pertanian Republik Indonesia kala itu.
Menunjang kementerian ini atau menterinya ini termasuk dengan pembayaran ART, penggunaan private jet, umroh?
Mbak, emang private jet itu dipakai Pak SCL untuk jalan-jalan atau honeymoon? Kan enggak itu.
Tapi kata saksi bilang itu tidak ada Pak dalam perjalanan dinas begitu?
Nah, betul. Kalau itu kita sepakat. Tidak ada. Tapi ketika itu COVID-19, Mbak.
Tidak ada penerbangan yang mesti harus digunakan dalam rangka melaksanakan semua aktivitas kementerian dalam hal ini.
Maka satu-satunya adalah bagaimana dengan melayani masyarakat dengan cara adalah menggunakan private jet.
Dan itu bukan cuma beliau sendiri yang pergi ke sana, dengan seluruh pejabat Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Nah, ini kan jangan seperti inilah, Mbak. Ini kan membangun framing yang.
Beliau adalah penjahat besar yang menggunakan uang dari Kementerian Pertanian.
Ya, untuk private jet, tapi kemudian untuk asisten rumah tangga, untuk bayar khitanan cucu.
Mbak, asisten rumah tangga itu kemudian ditanggung nggak oleh negara? Ya kan ada anggaran itu.
Tapi kata saksi bilang ini tidak termasuk dalam anggaran di Kementerian Pertanian.
Oke, sekarang kalau kita ikuti apa kata saksi, dia tahu itu pelanggaran nggak? Kalau tahu itu pelanggaran, kenapa harus itu dilakukan?
Emang dia ada di bawah tekanan untuk itu? Emang dia disuruh oleh Pak Menteri atau keluarganya?
Atau mereka mencari muka untuk itu?
Ayolah, jangan seperti inilah. Kita dalam rangka mencari kebenaran material, penegakan.
Kita sepakat bahwa namanya memberantas korupsi di Indonesia ini.
Oke, jadi yang mau disampaikan Bang Jamal nih apa? Semua tuduhannya salah begitu. Ini terlalu menyudutkan atau gimana, Bang?
Karena apa yang kemudian mengemuka di persidangan itu.
Meskipun itu termasuk dalam ada di berkas acara pemeriksaan? Berita acara pemeriksaan, Bang?
Meskipun ada dalam BAP keterangan-keterangan dari saksi?
Mbak, BAP itu sendiri, narasi-narasi yang ada itu narasi yang sudah dibentuk di situ.
Misalnya begini, bahasa begini, apakah benar Pak Menteri meminta uang atau menggunakan uang sebanyak sekian untuk ini?
Ya itu kan nggak boleh ada pernyataan seperti itu.
Yang mestinya adalah apakah benar atau tidak.
Misalnya ada keluarga atau ada pihak tertentu yang meminta uang dari saudara.
Jangan langsung mengarahkan seolah olah semua diminta oleh Pak Menteri, diminta oleh.
Kemarin juga kan dalam persidangan ada bukti-buktinya juga.

Bantahannya katanya ini kan nggak ada perintah langsung dari Pak Syahrul Yasin Limpo kalau gitu.
Terus juga tadi penggunaan private jet, kemudian pembayaran ART sendiri itu dibantah ya bahwa sebenarnya semuanya itu masih tergolong dalam agenda kementerian atau agenda menteri, Pak Hibnu.
Ya, ini Mbak Adi, jadi ada dua perspektif menurut saya yang disampaikan oleh Pak Jamal.
Ini korupsi dalam keadaan situasi COVID.
Pada waktu itu presiden menyatakan bahwa dalam situasi keadaan seperti
Tapi pertanyaannya, dalam menyiapkan kemanusiaan, tapi harus berbasis pada keuangan yang ada.
Kemanusiaan seperti apa maksudnya Pak Hipnu di sini?
Ya, kaitannya dengan aturan Menteri Keuangan.
Masalah pesawat, masalah anggaran. Ini banyak yang terjebak, Mbak.
Jadi situasi COVID itu memang presiden menyatakan lex suprema lex.
Sehingga banyak pejabat yang melakukan tindakan-tindakan reaktif cepat tapi melanggar aturan.
Sehingga dalam konteks ini kalau kita kaji, presiden nggak menentukan keadaan darurat.
Dalam keadaan seperti ini kalau penyimpangan ya bertanggung jawab.
Inilah yang saya kira banyak pejabat terjebak situasi COVID dalam melaksanakan anggaran tanda petik.
Tidak sesuai dengan apa.
Dan maksudnya untuk menguntungkan pribadi. Itu yang pertama.
Atau membiayai kepentingan-kepentingan pribadi maksudnya?
Ya, perspektif yang kedua.
Korupsi ini adalah suatu tindakan.
Yang kalau betul sampaikan oleh penuntut umum.
Kemudian terkait dengan ekstraktif ada.
Disampaikan bahwa ini juga terkait BPK.
Artinya tidak hanya lingkup di kementerian.
Tapi juga nyinggung BPK.
Kalau kita catat loh, di Bandung pernah.
Kemudian kemarin OTT di KPK di mana?
Ini di luar Kementan itu ya maksudnya ya? Iya.
Iya, artinya BPK harus betul-betul.
Tuh, Bang Jamal.
Dengan penggunaan auditor yang meminta tawar-menawar nih.
Dari 10, 12 kemudian disanggupin jadi 5.
Kemudian mengubah opini jadi wajar tanpa pengecualian?
Itu tidak pernah diperintah oleh Pak Menteri.
Silakan aja didengar keterangannya.
Dan kemudian apa yang terjadi itu atas.
Dan mengapa sampai itu harus terjadi?
Tadi itu soal ada juga waktu dalam pemberitaan awal itu soal umroh.
Umroh itu bukan cuma hanya dengan keluarga.
Ada perjalanan dinas Pak Menteri dengan sejumlah eselon 1 mereka ke Arab Saudi.
Dari sana baru kemudian mereka bergeser umroh. Jadi kalau Bang Jamal.
Kalau tadi membiayai perjalanan umroh.
Kemudian juga pembayaran ART.
Jet pribadi, belum juga hal-hal lainnya.
Ini kalau gitu siapa yang diuntungkan kalau misalnya Anda dan klien ini?
Perjanjian semua pejabat eselon 1 di sana.
Tapi diminta kata saksi kolekan, Bang, untuk patungan begitu.
Nggak tahu entah dananya dari mana itu.
Ya tinggal kita tanya aja duitnya duit apa.
Kalau memang itu duit halal, terus apa masalahnya?
Kalau duit haram, terus siapa yang harus bertanggung jawab semuanya?
Masa sih harus menteri bertanggung jawab terhadap semua?
Yang dilakukan oleh semua staf-stafnya.
Oke, kalau gitu Prof, apa yang ingin disampaikan Prof dari bantahan-bantahan ini, Prof?
Dalam konsep pembuktian itu ada sudut pandang yang berbeda, Mbak.
Itu ada Pak Jamaludin itu pasti berpikir dari objektif tapi subjektif untuk kepentingan klien.
Tapi dari penuntut umum berpikir objektif mewakili negara.
Uang yang digunakan untuk pembantu, untuk biduan, untuk BPK.
Tapi adalah subjektif mewakili negara, objektif hukumnya.
Artinya kalau nanti memang apa yang disampaikan oleh Pak Jamal betul.
Saya kira penuntut umum akan melihat bahwa itu tidak bernilai.
Di sinilah saya kira adu argumentasi antara sudut pandang penyidik berdasarkan penuntut bukti bukti.
Karena teorinya kan apa namanya, barang siapa yang menuduh harus membuktikan.
Di situlah dalam rangka mencari kebenaran.
Betul nggak menguntungkan orang lain? Begitu, Mbak.
Dan itu masih nanti ya di persidangan-persidangan selanjutnya ini masih terus berlanjut. Iya.
Ya, oke. Ini terkait kerugian negara.
Kalau ada kerugian negara, maka kita sepakat ini adalah kasus korupsi.
Oke, kalau kasus korupsi, siapa yang kemudian melakukan kejahatan korupsi itu?
Kalau memang itu adalah uang negara, maka uang negara mana?
Nanti karena masih ada saksi-saksi lagi termasuk ahli yang diungkap juga ya Bang ya dalam persidangan, kita nantikan itu.